Nadia dan Yunis mendirikan Aidan and Ice pada 2013 di Jakarta karena hobi membuat perhiasan.
Kegemaran ini berbuah menjadi sebuah brand yang tidak asing lagi di telinga pecinta aksesoris tanah air.
Dua perempuan muda ini melihat masih ada peluang untuk pasar perhiasan.
Umumnya perhiasan di pasar dari emas dan permata, serta barang produksi massal.
Belum banyak perhiasan buatan tangan.
Awal-awal kan emang kita hobi aja berdua.
Terus kita kan emang udah sahabatan dari SMA ya, Nis, ya. Iya.
Jadi selesai pulang kerja, setelah kita graduated, kita sering gather together.
Terus kayak ya kayak anak-anak Kecil gitu loh, main-main, bikin-bikin jewelry. Iseng-iseng.
Terus kita bikin, ada yang suka, terus ada, oh ya ini potential business idea juga ya.
Jadi and then we decided, oh ya, kita coba aja jualin beberapa.
Pieces dan ternyata market response-nya bagus.
Kalau awal mula bisnisnya sendiri itu modalnya berapa?
Dan kayak maksudnya secara strategi bisnis kan udah banyak juga yang main gitu kan.
Jadi positioning dari Aiden and I sendiri gimana sih awalnya?
Jewelry tuh banyak banget yang sudah main, tapi untuk specific this
And fashion statement jewelry belum begitu banyak ya.
Belum begitu banyak.
Banyak tuh mungkin yang kayak gold, diamonds, silver gitu-gitu.
Atau langsung yang ke benar-benar low end players gitu. Mungkin
Tanpa pendidikan formal di dunia desain,
mereka menyesuaikan kepentingan dari produk design dan mencari kepentingan dari produk design
mereka menyesuaikan kepentingan dari produk design dan mencari kepentingan dari produk design
Desain dengan karakter dan ciri khas tradisi Indonesia.
Yang dipadu padankan dengan sentuhan modern sehingga bisa mudah masuk ke segala kalangan.
Gaya yang diambil oleh Aiden and Ice adalah paduan dari gaya modern dan klasik.
Dan contemporary elegance yang membuat produknya bisa dipakai ke acara formal dan juga kasual.
Bahan yang digunakan oleh Aiden and Ice juga cukup unik. Bahkan sebagian harus diimpor dari India.
Agar keinginan visual Nadia dan Yunis.
Awalnya, Nadia dan Yunis yang hanya mengandalkan koneksi dan pelanggan dari keluarga dan teman-teman terdekat.
Dengan menjual 10 kalung per bulan, sedikit demi sedikit melebarkan sayapnya.
Atau mendekati 4 miliar per tahun.
Omset sebesar itu didapat dari produksi perhiasan yang mencapai 400 hingga 500 unit per bulan.
Lewat tangan 20 pekerja mereka.
Selain itu, ada juga strategi lain, yaitu melebarkan lini distribusi offline melalui retailer seperti Masari.
Dan juga melalui event.

Tapi juga dipasarkan ke Amerika Serikat lewat website perhiasan.
Ciri khas kita itu hand sewed, kerjaan tangan embellishment.
Jadi kita jahit material satu persatu ke dalam kepada base velvet kita atau kulit.
Nah, itu keuntungannya untuk customer kita adalah enteng barang-barang produk kita.
Nah, terus DNA ciri khas kedua itu kita metodenya three dimensional.
Oke. Jadi kita Jadi kayak Three dimensional tuh apa sih?
Keluar-keluar gitu, timbul-timbul.
Kenapa dipilihnya velvet gitu? Selain ringan.
Velvet kan bahannya very delicate ya, jadi ke skin itu juga lembut dan untuk ke baju juga tidak merusaki ya.
Kalau dari sisi tahan sendiri, tahan dari bahannya gitu.
Apakah lebih akan tahan dengan
Velvet atau dengan metal misalnya atau sama aja?
Pasti ada keunggulan masing-masing ya.
Kalau metal kan metodenya lebih pematrian, sedangkan kalau kita melalui penjahitan kan.
Jadi sebenarnya juga tergantung dengan bagaimana klien kita menyimpan barang-barang kita, terus cara pemakaiannya delicate atau enggak gitu.
But here's the catch.
Produk handmade tidak datang dengan harga cuma-cuma.
Dengan harga rata-rata 1,2 juta rupiah, Aidan and Ice harus menghadapi tantangan banjirnya opsi aksesoris lain dengan harga lebih murah dan variasinya yang beragam.
Mereka memang tidak hanya menawarkan perhiasan siap pakai, tapi juga lewat pesanan desain khusus atau atelier.
Kalau for Atelier, we dedicate
kalau untuk atelier kita berpengguna dengan perhiasan yang siap pakai
Want to sell a service.
karena kan kita ingin menjual pengalaman servis juga
Jadi kita mau mendengarkan kliennya itu benar-benar kita mau make sure mereka puas gitu ya.
Kalau ready to wear kan we already produce the design and then depending on the market like it or not gitu.
Kalau for the atelier kita lebih memberikan waktu kita sih.

Meski menghadapi sejumlah tantangan seperti perlambatan ekonomi misalnya.
Mereka terus menonjolkan diri lewat perhiasan unik dengan kualitas yang tidak kalah dengan produk terkemuka lain.
Kemudian kira-kira akan cocok nggak dengan karakter saya atau dengan baju-baju saya, terlepas dari harganya berapa.
Saya tidak melihat harga dari sini, faktor harga.
Besarnya pasar perhiasan juga membuat penyuka aksesoris lainnya tertarik untuk mendalami bisnis ini.
Berawal dari kesulitan menemukan aksesoris yang pas, akhirnya mereka menemukan peluang lewat bisnis di dunia perhiasan.
Mereka datang dari dua latar belakang yang unik.
Resi datang dari latar belakang akademisi, masih mengajar manajemen di sebuah universitas di Bali.
Sedangkan Rani yang sebelumnya berpengalaman di bidang media dan properti.
Akhirnya bersatu untuk membangun.
I always have this dream of making perhiasan yang memang saya tuh suka dan susah dicari gitu.
Kebetulan memang ketemu dengan Resi, partner saya ini, dan kita memang punya misi yang sama.
Pada saat itu memang banyak challengesnya, banyak yang bilang bahwa, "Oh, this is going to be hard for you."
Udah banyak loh yang begini.
Begini, but I believe in.

It will be successful.
Dengan modal yang tidak sedikit, yaitu ratusan juta rupiah.
Rani dan Resi mengklaim mencapai break even point atau balik modal dalam waktu 1 tahun saja.
Dalam waktu yang tergolong singkat, Rani dan Resi juga cukup terkejut dengan pencapaian mereka.
Dan itulah yang membuat mereka sadar.
Akan potensi bisnis ini yang masih luas dan cocok untuk ditelusuri.
Tantangan demi tantangan yang dihadapi pada saat awal memulai bisnis.
Mematangkan Rani dan Resi untuk menghadapi dan membesarkan perusahaan setiap harinya.
Dimulai dari pengalaman mengajar resi dan teori manajemennya.
Yang ternyata tidak sepenuhnya diterapkan ke dalam bisnis.
Sebenarnya saya pengen belajar ini karena kan tadinya saya di akademisi.
Jadi saya kasih mahasiswa saya teori-teori gitu.
Sedangkan saya juga pengen tahu praktikalnya itu seperti apa sih.
Bener nggak sih antara teori sama praktikal ini seperti ini?
Ternyata setelah saya ketemu sama Rani, terus kita coba bisnis ini.
Oke, ternyata ini teori sama practicalnya ini beda. Practicalnya tuh beda banget.
Itu saya sekarang saya belajar dari sana.
Dan itu yang saya bisa kasih ke mahasiswa saya.
Jadi akhirnya malah justru bisa beneficial kedua-duanya.
Dengan background kita yang berbeda, kita lebih keingintahuan kita tuh ada gitu.
Bener-bener learn by doing sih.
Alenka and Margot berbahan dasar perak.
Yang dibentuk dan diukir dengan variasi warna emas kuning atau yellow gold dan rose gold.
Tidak berhenti di situ saja, mereka juga menambahkan bahan lain.
Seperti mutiara sebagai pelengkap agar perhiasan lebih mewah dan berwarna.
Dari ciri khas ukiran Gianyar Bali inilah, Alenka and Marigo menembus pasar internasional.
Nah, Resi, sekarang kita udah di Gianyar. Kenapa sih awalnya dipilih Gianyar untuk produksi?
Karena kalau Gianyar itu pusat seni di Bali.
Pusat seni di
Ya, jadi di sini pusat pengrajin ukiran, pahatan.
Kesenian itu semua di Gianyar.
Ini proses awal atau terakhir?
Ya, ini awalnya jadi dari desain itu, kemudian dia ukir, kemudian akan dimasukkan apa silver nantinya.
Kemudian nanti di sini dirangkai dan juga dipatri.
Terakhir ya, bisa dilihat.
Meski tidak berbekal keahlian dalam membuat ukiran, Rani dan Resi kini mulai fasih dalam mengenali budaya ukiran.
Perhitungan yang presisi juga dibutuhkan untuk memastikan kenyamanan dan juga keapikan pembuatan produk saat masuk dalam tahap produksi.
Kini Alengka and Margo sudah mulai dipasarkan di beberapa negara dalam satu tahun terakhir ini.
Mereka juga ikut terlibat di beberapa fashion week.
Contohnya seperti Los Angeles Fashion Week di Amerika Serikat dan juga Sydney Fashion Week di Australia.

Menurut aku mereka stick aja dengan karakter mereka, dengan harga tersebut, karena memang tidak semua kalangan bisa.

Mereka menggunakan cara partnership, yaitu bekerja sama dengan perajin lokal Bali.
Yang sudah berpengalaman bertahun-tahun membuat ukiran perak.
Sampai saat ini, dengan kapasitas 200 pieces per bulan,
Kita baru perkenalkan kemarin saat launching. Jadi setelah ini kita baru lihat seperti apa sih responsnya dengan kalung kita. Mungkin cuman kemarin setelah launching itu sudah beberapa orang yang order-order karena kita kan online juga. Dan juga partner kita di luar juga sudah minta.
Dengan meningkatnya permintaan, Resi dan Rani akhirnya lebih mengutamakan ketepatan memenuhi kebutuhan produksi.
Mereka menghadapi sejumlah masalah.
Kurangnya minat generasi muda Bali terhadap tradisi mengukir.
Selain itu, juga ada kendala besar yang harus dihadapi oleh banyak perusahaan.
Yaitu adanya kewajiban bagi masyarakat Bali untuk mengikuti acara adat.
Sehingga membuat produktivitas dan ketepatan waktu produksi sulit dicapai.
Yang pengalaman saya memang yang perempuan lebih dengan dan lain sekian.
Jadi masalah mengatur waktu atau apa kan mereka yang ini yang bisa mereka.
Ataupun kalau misalnya mereka menemui halangan.
Kalau hilang kasus.
Kalau di tempat saya sih karena kita tahu teknik pengerjaan kita tahu.
Biar sesuai atau mendekatilah dengan desainnya kita kan.
Desain dari ibunya.
Kemudian kalau itu pun kalau ada hambatan.
Misalnya mentok nggak bisa.
Benar-benar nggak bisa pakai seperti desain.
Kita diskusi lagi sama ibunya.
Kira-kira opsionalnya seperti ini.
Seperti ini atau seperti ini.
Nanti yang mana mau dipakai.
Atau misalnya lebih ekstrim lagi.
Kita mau desain rombak dari awal.

jadi kita harus berdoa untuk mencapai kesempatan
kita harus mencapai kesempatan
Namun beban itu sedikit teringankan dengan adanya kerjasama yang sudah terjalin saat ini.
Setidaknya Rani dan Resi bisa fokus di pemasaran.
Agar aktivitas penjualan tidak terkendala.
Untuk metode penjualan sendiri,
Dan juga via Instagram.
Untuk bersaing dengan banyaknya produsen perhiasan lokal lain.
Para usahawan muda ini berusaha tetap mempertahankan keunikan.
Dan brand DNA-nya masing-masing agar tetap dapat menarik perhatian konsumen.
Menurut aku mereka stick aja dengan karakter mereka, dengan harga tersebut.
Karena memang tidak semua kalangan bisa pakai gitu ya.
Yang kini menjajaki lika-liku bisnis perhiasan di tanah air.
Meski diterpa oleh sejumlah tantangan.
Keduanya masih optimistis.
Bahwa masih besar potensi pasar yang bisa digarap.